Oh, beli makan.
Hmm, ketoprak kayaknya.
Nggak mau makan yang lain?
Selain ketoprak sih, yang pasti.
Di situ ada ketoprak.
Harusnya sih kagak ya.
Kan si Tati udah balik.
Makasih ya Yuy, udah bantuin mak di mari.
Mak bingung dah kalau kagak ada lo gimana.
Kalau besok butuh uyuy lagi.
Kalau Uyun nggak ribet sama urusan Alia ya, Mak.
Mak juga tahu.
Kemarin lu jadi beli lekar?
Bagus tapi rusak.
Kok bisa begitu?
Pas di nganter ke rumah.
Ya udah, gue minta ganti.
seperti ini make kebo
Padahal kan udah ngopi.
Kamu kan dari tadi diam di warung Haji Sodik, Jak.
Dari tadi apaan?
Disuruh beli soda kue.
Pas gue balik warung tuh nganterin yang tadi.
Kalau Potati bawa oleh-oleh.
Ya tanya aja mesti Tati ntar.
Kalau tanya Potati pasti nggak boleh, Mak.
Gak apa-apa, Mak.
Itu cuma perasaan lo doang.
Eh, Rod, lo orangnya begitu sih.
Masa lekar jatuh pakai lu minta ganti sama si Ojak?
Dia kan nggak jatuhin.
Ya palingnya juga kagak sengaja.
Ya nggak, Di?
Lah, emang juga dia kagak sengaja.
Dia juga udah bilang begitu.
Mesti tanggung jawab.
Biar kata nggak sengaja juga.
Ya juga, Be.
Kok jadi marah sama saya tuh?
Lu jadi orang agak konsumen sih.
Doa apa, Jak?
Lo udah ngopi?
Hari ini mah belum.
Ya iyalah kopi masuk ke ketoprak.
Tadi masih panas, sekarang udah kagak.
Kenapa kamu ngasihnya nggak dari tadi atuh, Jak?
Pas masih panas.
Lagian juga kalau masih panas.
Mendingan gue yang minum.
Mau atuh, Jak.
Kalau barang yang udah dikasih itu.
Nggak boleh dikembaliin.
Itu teh namanya borok sikutan.
Nggak mau makan yang lain?
Selain ketoprak sih.
Di situ ada ketoprak.
Sama bubur kacang ijo.
Maksudnya makan selain di kaki lima.
Udah jam segini.
Kita makan yuk deh.
Lu makan di mana, Beh?
Di warung aja beli.
Saya mah udah dibeliin makan siang sama si Entis di rumah.
Temenin gue ya. Ke mana?
Udah masak.
Lu berdua emang kagak ada pengertiannya banget sama gua.
Gak usah dipaksa atuh, Pur.
Sepatu kamu juga masih bagus.
Tapi bagusan yang itu, Tis.
Ya udah beli aja.
Ntar keburu diambil orang, nyesel lu.
Itu teh sepatu apa Neng Ani?
Pur, mau ke mana?
Gue mau buru-buru beli, biar gak diambil orang lagi.
Mau beli makan siang, Pak.
Om Indronya belum datang.
Gak apa-apa, pengen jalan.
Neng Laras mau ketoprak juga?
Iya. Tukang ketopraknya ke mana ya?
Belum dateng, Neng.
Mending beli es cendol aja, Neng.
Bubur kacang hijau juga enak.
Iya, tapi Laras pengennya ketoprak.
Nah, nongol tuh orangnya.
Ya, sudah mau tutup ini, Bang.
Eh, jangan dulu.
Satu-satunya di Indonesia nih, Bang.
Telepon siapa, Im?
Mbak Laras, ini topraknya pedes ya.
Sama-sama, Bob.
Makasih ya, Bob.
Iya, udah pulang.
lagi di kk lima
Oh, kenapa nggak nitip apa aja?
Minta dibeliin ketoprak.
Nyamber aja lo.
Iya om, dibungkus.
Ya udah kalau gitu saya duluan ya.
Ditinggal nih ya.
Apa-apaan sih?
Ye, ye, ye, sebel, sebel.
Sepatu baru nih ye.
Oh, jadi sepatu ini, Pur, yang kamu mau teh?
Bagus sih, Pur.
Tapi sepatu kamu yang dulu juga masih bagus.
Ini satu-satunya di Indonesia.
Biarpun itu sepatu satu-satunya di Indonesia.
Saya mah tetap gak mau beli, Pur.
Emang berapa harganya, Pur?
Iya, gua tahu mahal. Berapa?
50 ribu aja lu belagu.
Gue mau minta izin dulu, Mak.
Mau pulang dulu liatin rumah.
Takut Alia udah pulang.
Oh, seperti itu.
Emang rumah sepi?
Harusnya sih enggak, Mak.
Tapi engkongnya Alia suka pergi.
Ya udah deh.
Sono kita tengokin.
Permisi dulu ya, Mak.
terima kasih pak
Lu, Mot.
Tengah hari dobrak baru mau buka lapak lu.
Mot, kamu beli sepatu di mana?
Banyak yang kayak ginian.
Murah lagi, Kang, 100 ribuan.
Pur, sepatu satu-satunya di Indonesia.